PDI Perjuangan siap menerima putra bungsu Presiden Joko Widodo.
Kaesang Pangarep bila benar ingin terjun ke dunia politik.
PDI Perjuangan pun mengklaim partainya didesain untuk mendidik para pemuda Indonesia.
Yang akan menjadi pemimpin dan mengabdi kepada negara.
Pernyataan ini disampaikan Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristianto.
Usai mengikuti acara pelantikan Wali Kota Semarang.
Hevearita Gunaryanti Rahayu.
Di Gedung Gradika Bakti Praja, Kompleks Kantor Gubernur Jawa Tengah.
Jalan Pahlawan Semarang pada Senin siang.
Menurut Hasto, PDI Perjuangan selalu terbuka untuk anak-anak muda.
Yang ingin berkiprah di dunia politik.
Meski demikian, Hasto menyebut PDI Perjuangan tidak akan merespons.
Bila Kaesang tidak mengajukan permohonan tertulis terlebih dahulu.
Terkait alasan memilih masuk ke PDI Perjuangan.
Ya, kalau kita lihat PDI Perjuangan memang partai yang
Didesain untuk mendidik para pemuda Indonesia.
Untuk membangun seluruh kapasitas kepemimpinannya.
Di dalam mengabdi pada masyarakat, bangsa, dan negara.
Sehingga partai tentu saja membuka terhadap Mas Kaesang.
Sekiranya bergabung ke PDI Perjuangan.
Karena di PDI memang ada ketentuan dalam satu keluarga itu.
Berasal dari satu partai yang sama.
Mengingat pendidikan politik juga diawali dari satu keluarga.
Dari aturan yang diterapkan di partai.